Kita cari di rumah kamu ya.
Aku yakin di rumah gak ada.
Kamu yakin ketinggalan di sini?
Tadi pas aku nunggu di sini aku masih lihat handphone.
Ya, mungkin jatuh di rumah kamu.
Bisa antar saya ngirim lamaran kerjaan gak?
Tapi saya teh lapar, Kang.
Mau makan dulu.
Sama saya juga, Kang.
Nanti pulangnya kita makan bersama.
Ya udah atuh, Kang.
Kopi hampir habis setengah gelas. Malu belum juga datang.
Kamu yakin ketinggalan di pangkalan?
Coba deh, kamu inget-inget lagi.
Coba sama Mas Pur miss call aja deh.
Ih, Mas Pur.
Sebentar ya, gue telepon Tisna.
Siapa tahu.
Tisna tadi ke pangkalan.
Tis, lu tadi udah pangkalan belum?
Udah tadi pagi pas nganterin neng Bunga.
Terus setelahnya lu ke pangkalan lagi nggak?
Kayaknya ketinggalan di pangkalan.
Saya nggak lihat, Pur.
Mungkin Ojak tahu.
Kang, kita harus bantu nyari, Kang.
Terus Kang Amin gak jadi ngelamar kerjaannya atuh.
Saya jadi galau, Kang.
Kata Tisna dia belum ke pangkalan.
Ojak.

Palingan istri saya nyuruh beli terigu.
Malu udah datang, Tat?
Kalau mau tidur sana di dalam.
Kagak dah.
Ntar malu dateng.
Gua kagak tahu.
Kita cari di rumah kamu ya.
Aku yakin di rumah gak ada.
Kamu yakin ketinggalan di sini?
Tadi pas aku nunggu di sini aku masih lihat handphone.
Ya, mungkin jatuh di rumah kamu.
Kamu jangan nangis dong.
Gue bantuin nyari ya.
Kita tanya orang-orang.
Aku belum pegangan.
Babe lagi tidur.
Emak cuma mau ngasih catatan pesanan Bu Indri sama Bu Dede.
Nanti emak ke sini lagi ya.
Besok Mak yang ambil.
Ya udah, sekarang Mak pulang dulu.
Takut ganggu Babe.
Lu tadi ke pangkalan gak?
Dari tadi beta belum keluar rumah.
Sekarang baru mau jalan ini.
Barang ada apa, Bang Pur?
Kalau lo nemu, kasih tahu ya.
Oh, jadi Caca Ani pung HP hilang?
Merek apa, Kak?
Terus warna handphonenya warna putih.
Terus di belakang handphonenya ada gambar Batman.
Beta paling suka gambar Batman.
Apalagi ada gambar Spiderman.
Beta seng lia, Bang Pur.
Nanti kalau beta lihat Caca Ani pung HP.
Beta kasih tau Bang Pur.

Gua lama ya tadi tidurnya?
Gak tau be.
Ya, lu kan bisa pakai kira-kira.
Ya, kira-kira 2 jam.
Pokoknya gak lama be.
Patokan Tati, Babe baru tidur, emak dateng.
Jadi pas tadi gua lagi tidur, emak lu datang.
Udah pulang lagi, Be.
Tega amat sih lu sama gua.
Gua kan nungguin dari tadi.
Ngapa pas malu datang gua kagak dibangunin?
Iya, Tati gak tega, Be.
Kelihatannya Babe tadi capek banget.
Biar kata gua capek, kalau ngeliat emak lu, capek gua hilang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang, saya mah nggak usah ditunggu, takut lama. Katanya kita mau makan bareng, Kang. Memangnya Akang mau